Pelaku usai kendaraannya menabrak sebuah mobil di kawasan tersebut. Tidak terima diberhentikan, pelaku yang mengaku sebagai anggota Polri.
Sambil mengacungkan pistol. Warga yang tak percaya pelaku sebagai anggota Polri akhirnya berhasil mengamankan pelaku.
Polisi sudah mengamankan dua orang pelaku yang terlibat cekcok sambil mengacungkan senjata di Rancamanyar, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Polisi juga mengamankan barang bukti yang ditodongkan pelaku ke warga.
Setelah diperiksa, pistol tersebut merupakan korek api yang menyerupai pistol.
Jadi saat kami amankan memang kedua orang tersebut menggunakan pakaian.
Yang mengarah kepada petugas kepolisian.
Yang satu menggunakan pakaian polisi, yang satu identik dengan identitas reskrim.
Kami juga telah amankan berikut dengan barang bukti berupa senpi.
Yang diduga senpi yang ternyata adalah sebuah korek api.